Iringan kendaraan yang membawa pekerja Jalan Trans Papua ditembaki kelompok tak dikenal pada Senin kemarin.
Tidak ada korban jiwa dalam penembakan ini.
Penembakan di Jalan Trans Papua, Distrik Okbape ke Distrik Oksibil, Kabupaten Pegunungan Bintang, Papua.
Papua. Menurut Wakil Kepala Penerangan Kodam 17 Cendrawasih, Letkol Infantri Dax Sianturi,
Saat ini pihaknya belum mengetahui dari kelompok kriminal bersenjata atau kelompok yang melakukan penembakan tersebut.

Mendalami lagi karena selama ini berdasarkan pengamatan kami terhadap Pegunungan Bintang.
Di wilayah itu sudah hampir tidak pernah terjadi gangguan keamanan selama 20 tahun terakhir.